Setelah menetapkan tiga tersangka dalam kasus dugaan suap lelang proyek Dinas Pekerjaan Umum.
Perumahan dan Kawasan Permukiman Kota Yogyakarta, KPK menahan dua tersangka.
Menanggapi adanya dua jaksa yang menjadi tersangka.
Kejaksaan Agung mengancam akan memberi sanksi hingga pemecatan dari Korps Adhyaksa.
Komisi Pemberantasan Korupsi menahan dua dari tiga tersangka.
Kasus dugaan suap lelang proyek Dinas Pekerjaan Umum.
Perumahan dan Kawasan Permukiman Kota Yogyakarta.
Di Gedung Merah Putih di kawasan Rasuna Said, Jakarta Selatan pada Selasa malam.
Sekitar pukul 10 malam, tersangka Gabriela Yuanana
Direktur Utama PT Manira Arta Mandiri.
Terlihat keluar dari gedung KPK menuju rumah tahanan KPK di kawasan yang sama.
Selang 1,5 jam kemudian, tersangka Eka Safitra
Jaksa di Kejaksaan Negeri Yogyakarta.
Yang bertugas dalam tim pengawal dan pengaman pemerintah dan pembangunan daerah.
Juga tampak keluar dari gedung.

Keduanya resmi ditahan oleh KPK.
Adapun satu tersangka lainnya, Satriawan Sulaksono,
Jaksa di Kejaksaan Negeri Surakarta.
Masih buron dan diminta menyerahkan diri.
Sebelumnya, dalam konferensi pers yang digelar Selasa sore,
Wakil Ketua KPK Alexander Marwata mengatakan,
Dua jaksa itu diduga menerima suap untuk memuluskan langkah Gabriela Yuan Anna.
Memenangkan lelang proyek rehabilitasi saluran air hujan.
KPK menduga ada tiga pemberian dalam kasus ini.
Salah satunya pada 19 Agustus sebanyak 110 juta rupiah.
Uang inilah yang juga menjadi barang bukti yang disita KPK.
Dalam operasi tangkap tangan yang dilakukan di Yogyakarta dan Solo.
KPK meningkatkan status penanganan perkara kepenyidikan.
Dan menetapkan tiga orang sebagai tersangka, yaitu.
Sebagai pemberi GYA.
Direktur Utama PT MAM.
Jaksa di Kejaksaan Negeri Yogyakarta.
Anggota TP 4.
Jaksa di Kejaksaan Negeri Surakarta.
Menanggapi adanya dua jaksa yang menjadi tersangka,
Kejaksaan Agung mengancam akan memberi sanksi.
Dengan ancaman terberat berupa pemecatan dari Korps Adhyaksa.
Dalam ini Kejaksaan Seluruh Indonesia.
Mengalami hal yang.
Tidak pantas dilakukan oleh.
Aparat penegak hukum.
Kejaksaan Agung juga menyatakan.
Menyerahkan sepenuhnya kasus ini kepada Komisi Anti Rasuah.
Tim Liputan CNN Indonesia.